Mengutip dari data IQAir pada siang hari ini, DKI Jakarta menduduki peringkat teratas sebagai ibu kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Indeks kualitas udara Jakarta mencapai angka 161 dan dikategorikan tidak sehat.
Konsentrasi polutan Jakarta bahkan mencapai 16,2 kali lipat dari nilai panduan yang dianjurkan WHO.
Namun Jakarta bukan kota paling berpolusi di Indonesia, melainkan Tangerang Selatan dengan indeks kualitas udara mencapai 100.
Dikutip dari detik.com, mengacu pada pengukuran berkeleyearth.org, selama Juli 2023 warga Serpong Tangsel seperti menghirup 112 batang rokok dalam sebulan.
Polusi udara yang memburuk menimbulkan masalah kesehatan.
Bocah 7 tahun Shakira misalnya, saat ini didiagnosa infeksi saluran pernafasan akut.
Berdasarkan hasil laboratorium, terdapat bakteri pada tubuhnya yang menyebabkan Shakira harus menanggung batuk, pilek, hingga demam selama 4 hari.
Selain anakku juga, aku juga jadi mudah flu ya.
Mungkin ya karena cuacanya kan, polusi ini kan banyak debu, udaranya panas, kayak angin laut gitu kan.
Jadi mudah bersin, cepat flu.
Gitu. Oke, thank you.
Guru Besar Departemen Pulmonologi dan Kedokteran Respirasi FKUI Rumah Sakit Persahabatan, Agus Dwi Susanto mengatakan,
Masalah polusi udara ini dapat menimbulkan dampak kesehatan pernafasan pada manusia.
Berdasarkan penelitian, meningkatnya polusi udara terbukti menjadi peningkatan konsultasi dari ISPA, bronkitis dalam waktu 48 jam.
Sedangkan influenza meningkat
Dalam 6 hingga 12 jam pada Juni 2022 lalu.
Infeksi saluran nafas itu terjadi akibat terhirupnya partikel-partikel PM2,5 dan komponen gas yang bersifat iritan.
Yang menyebabkan terjadinya gangguan sistem imunitas pada saluran nafas.
Seperti gangguan pada epitel saluran nafas dan gangguan pada sel-sel imunitas pada saluran nafas dan paru.
Agus mengimbau masyarakat agar tetap menggunakan masker.
Dan menjaga pola hidup yang sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.